Pantesan aja setiap kita ngubungin Bu Rini nggak diangkatnya.
Keur ngageleper.
Tega, sungguh teganya dirimu, teganya, teganya, teganya, teganya.
Tega deh lo.
Saya teh udah suuzon loh sama Bu Rini gara-gara ibu.
Nah, bener tuh jadi suujon.
Saya mau tahu deh.
Ari Bu Dewi teh naon alasannya kayak gitu sama Bu Rini?
Pak Rete, saya belum masuk.
Kan saya belum masuk.
Gue terbangin nih.
Metik aja gue terbangin.
Gawat, taksinya mau mundur.
Iya.
Aduh, ayah.
alhamdulillah taksinya kekepung
Turun, turun, Bu Reni.
eh buru ini
Turun minta didudut juga namanya we.
Saya benyeng nanti sanggulnya.
Eta si Ucup tengkorak keluar.
Jadi selama ini teh ini semua ulahnya Bu Dewi.
Bukan Bu Rini.
Ternyata selama ini gasing tengkoraknya itu.
Ternyata nipu tuh.
Ibu lihat dulu perhiasannya.
Saya menukar perhiasan dagangan Rini dengan perhiasan palsu.
Yang membuat Bu Ranti marah karena merasa tertipu.
Saya sengaja membayar orang untuk menyamar jadi anak tengkorak.
Untuk meneror dan memfitnah Rini.

pasti ada sama lars
Rafa, main.
Gagal.
Gasing.
Jadi selama ini.
Kenapa Bu Dewi teh?
Kenapa Bu Dewi sampai kayak gitu?
Sama Bu Rini, apalagi sampai nyelakain Bu Rini.
Bu Rini ketabrak mobil segala.
Setiap kita ngubungin Bu Rini nggak diangkat. Nya.
Keur ngageleper.
Sungguh teganya dirimu.
Teganya, teganya, teganya.
Tega deh lo.
Saya teh udah suuzon loh sama Bu Rini gara-gara ibu.
Bener tuh jadi suujon.
Saya mau tahu deh.
Ari Bu Dewi teh naon alasannya kayak gitu?
Sama Bu Rini.
Jangan lupa saya RT di kampung sini.
Sabar dong, Pak Rete.
Jawab, jangan diem aja, Bu Dewi.
Rini itu sudah mencuri semua pelanggan saya.
Semua orang lebih suka membeli perhiasan sama dia daripada sama saya.
Oh, jadi cuma gara-gara persaingan dagang.
Bu Dewi mencelakai banyak orang.
Gara-gara Neng Rini itu saya hampir bangkrut.
Apa urusannya Bu Dewi?
Kalau dagangan Bu Dewi nggak payu alias nggak laku.
Kenapa Bu Rina yang disalahin?
Coba dipikir atuh.
Koreksi diri supaya berkah.
Itu terbalik pisan bet.
Eh, sabar dong. Halus awewe.
Kalau laki mau kurang.
Gini Bu Dewi, yang namanya orang dagang bersaing itu boleh, bagus.
Gimana bisa Bu Dewi laku dagangannya kalau Bu Dewinya kayak begini?
Benar nggak, Bapak-bapak?
Yang di atas. Benar, benar.
Benar. Lagi juga namanya dagang kan pasang surut ya.
Dewi ke kantor polisi.
Ya betul, karena Bu Dewi salah.
Iya, dia kan udah salah.
Juga nih, mainannya di bawah nih.
Kayak di pangku. Pak RT bawa mobilnya. Ya.
Akhirnya teror gasing tengkorak selesai juga.
Belum juga, Li.
Apa yang
bu dewi udah ditangkep

gimana keadaan nombor ini

Cakep.
gimana keadaan nombor ini
Belum tahu.
Oh.
gimana keadaan nombor ini
Lupa Bu Rini.
Bu.
Saya teh sama anak.
Anak dan Pak Rete ke sini teh.
Mau nengok Neng Rini sekaligus saya atas nama pribadi mau minta maaf.
Karena saya udah menuduh yang enggak-enggak sama Neng Rini, sama ibu juga.
Iya, Bu Ranti.
Punten, sekarang keadaannya bagaimana ini?
Keadaan Rini masih seperti ini, Pak RT.
Sampai sekarang dia masih koma.
Saya tuh sedih sekali, Bu Ratih.
Saya nggak nyangka kalau nasib anak saya akan seperti ini.
Semua cuma gara-gara saingan bisnis.
Gimana kalau kita bacain Al-Fatihah aja?
Siapa tahu bisa meringankan rasa sakit Bu Rini.
Tapi Ali ya yang pimpin doanya.
Bu Ranti, Pak RT, anak saya udah sadar.
Neng Rini, ya Allah, alhamdulillah, Bu.
Akhirnya kekuatan hitam bisa dikalahkan.
Oleh keikhlasan dari anak-anak.